Ya, kita pahami dulu apa sih virus.

Kita ngawali dari virus. Virus itu tidak akan bisa hidup sendiri.
Dia membutuhkan inang, dia hanya bisa hidup di dalam sel yang hidup.
Sama dengan pohon, ada benalu di pohon.
Benalu ini bisa hidup kalau pohonnya hidup.
Kalau pohonnya mati, pasti benalunya ikut mati.
Nah, demikian juga dengan virus, dia hidup di dalam sel yang hidup.
Sel yang hidup itu ada di saluran pernafasan orang yang sakit.
Pada saat kemudian dia berbicara, pada saat dia batuk, pada saat dia bersin.
Maka sebagian selnya ini terlepas, terlempar, yang kita sebut droplet.
Oleh karena itu, logika kita, sehebat apa pun orang sakit.
Mungkin dropletnya, percikan ludahnya itu terlemparnya sampai 1 kilo dari mulutnya.
Pasti sekitar 1 meter.
Oleh karena itu persyaratannya adalah kontak dekat.
Kemudian yang kedua, sel manusia apabila lepas dari tubuh manusia.
Di dalam iklim Indonesia dengan paparan ultraviolet, suhu, kelembapan yang seperti ini.
Rata-rata hanya akan bertahan.
Di 10 sampai 15 menit.
Setelah itu akan mati.
Sama dengan percikan darah kita, kalau kemudian berada di daerah yang tertetes di mana pun.
Nggak sampai 10 menit sel darahnya akan mati.
Begitu sel itu mati, maka virus yang numpang di dalamnya pasti ikut mati.
Oleh karena itu kemudian pertanyaannya, apakah logis kalau kemudian tanpa kontak dekat,
Oleh karena itu, cara yang paling gampang mengendalikan adalah
Siapa pun yang sedang sakit, entah itu batuk pilek, bukan hanya karena COVID.
Karena apa pun sebaiknya menggunakan masker supaya percikan droplet dia nggak ke mana-mana.
Supaya nggak perlu yang lain-lainnya yang dipenjara.
Ini kan ibaratnya virusnya di penjara.
Di dalam kehidupan sosial kita yang jahat aja yang dipenjara.
Bukan yang tidak jahat yang dipenjara.
Cara berpikirnya jangan dibalik.
Penjahatnya dibiarkan keliaran, kita yang masuk penjara semua.
Ini dalam kaitan pengertian tentang virus itu seperti itu.
Kita minta yang sakit pakai masker.
Bahkan kalau perlu, mari kita tegur dengan cara yang baik apabila ada teman kita batuk, pilek, nggak pakai masker.
Kemudian yang kedua, virus ini akan masuk melalui mulut kita.
Bisa masuk sekalipun kita pakai masker.
Dan ini yang paling sering terjadi.
Ada orang lain batuk, percikan dia kena pintu, percikan dia misalnya tutup pakai tangan, setelah itu gantung lagi di bis.
Kemudian kita pakai masker pegangan.
Maka akan ada transfer ke tangan kita.
Kemudian kita dikasih gorengan gratis.
Setebal apa pun masker kita, kalau dapat gorengan pasti dibuka.
Itulah masuknya di sini.
Makanya kalau orang yang sakitnya susah dapat masker gimana dok?
Ya, kalau kita nggak sakit punya masker, ada orang sakit nggak punya masker, kasih ini punya kita.
Daripada nyebarin orang banyak gitu ya.
Ini yang harus kita lakukan.
Oke. Pak, terkait pengakuan pasien yang tidak diberitahu terkena. Iya, Pak.
Ya, ini kami sedang berbicara dengan Direktur Rumah Sakit Sulianti Saroso, apa iya sih seperti itu gitu ya.
Apakah ini terjadi di Sulianti Saroso atau terjadi di rumah sakit sebelumnya, ini sedang kita cek ya.